Aku cuma nggak nyangka ya Candy bisa sejahat itu sama Tante Inge.
Enggak, bukan Candy yang lakuin itu. Aku tuh percaya sama dia.
Ran, Ran, Ran. Tadi itu aku nggak sengaja dengar pembicaraan polisi.
Dan mereka juga nyurigain Candy loh.
Terus kata salah satu tukang ada yang ngomong dari pagi itu ada cewek rambutnya panjang nunggu di situ.
Wah, kita komunikasinya gitu aja ya.
Karena kamu gak bisa ngomong, kalau kamu setuju, kamu ngedipin mata kamu sekali.
Tapi kalau kamu nggak setuju, kamu ngedipin mata kamu dua kali.
Ini buat kamu, cewekku yang paling manis.

Kalau lambang
Ini dari hatiku sendiri buat kamu.
Mama bangun, Ma. Rani? Ya ampun, Tante Inge. Ma, bangun.
Mak, bangun.
Candy, bukan Candy yang ngelakuin semua itu.
Teddy, sekarang lebih baik kamu pulang saja.
Sudah cukup kejadian pada hari ini dan itu semua karena kamu. Udah, saya mau.
Tante Inge pasti cepet sembuh, Ran.
Aku tuh percaya sama dia.
Ran, Ran, Ran.
Tadi itu aku nggak sengaja dengar pembicaraan polisi.
Dan mereka juga nyurigain Candy loh.
Terus kata salah satu tukang ada yang ngomong.
Dari pagi itu ada.
tukang itu kan
tukang itu kan
Kenyang.
tukang itu kan
Di situ.

nunggu di situ
Walaupun sebenci-bencinya aku sama Candy.
Tapi aku tetap gak percaya.
Kalau kamu nggak percaya,
Kamu tanya aja sama tugasnya.
Tapi kalau ngeliat dari kejadian-kejadian waktu itu,
Mama kamu kan sempat kesel sama Candy.
Punya dendam lagi sama Tante Inge.
Bisa jadi kan?
Tapi Lis, Mama kan udah suka sama Candy.
Ya, itu dulu.
Candy udah terlanjur punya dendam.
Sama Tante Inge.
Itu kan anaknya.
Bisa-bisa Aldi juga direbut lagi.
Candy tega banget kalau sampai nyimpen.
Dendam sama mama.
Walaupun dulu mama jahat sama Candy, tapi kan sekarang mama udah berubah.
Tapi masa sih Candy sampai segitunya?
Ran, mama kamu gimana? Baik-baik aja kan?
Baik, aku masuk dulu ya.
Mau apa lagi kamu kemari?
Mau nengok tante, Om.
Untuk melihat hasil kelakuan kamu berhasil atau tidak. Iya.
Udah puas kamu sekarang ya?
Sudah puas melihat keadaan Tante Inge seperti itu sekarang? Iya.
Kok kamu tega melakukan hal itu sama Tante Inge? Hah?
Sejahat-jahatnya Tante Inge selama ini sama kamu.
Dia tidak pernah mencelakai kamu.
Seperti apa yang kamu lakukan sekarang sama dia.
Sekarang lebih baik kamu pulang.
Om tidak mau melihat kamu bertemu sama Tante Ina.
Om, jadi Om nggak

Saya.
nuevo wismindu yang flip me
Kayak gitu. Jutek banget.
Kan Candy mau nengokin mama kamu.
Kamu tuh kenapa sih dibelain Candy terus?
Kalau kamu suka sama dia, pacaran aja sama dia.
Kamu ngomong apaan sih kok jadi marah-marah kayak gitu?
Nggak nyambung banget.
Tadi kan ngomong pelan-pelan.
Jadi aku heran aja kenapa Candy nggak jadi nengokin mama kamu.
Ya mungkin dia merasa bersalah kali.
Ngerasa bersalah kenapa?
Ya bisa dibilang mama tuh celaka gara-gara dia, Di.
Maksud kamu apaan sih, Ran?
Dengerin aku tadi Candy cerita kalau Lisa yang nuduh dia nyelakain mama kamu. Masa
Masa kamu percaya sama Lisa?
Ya mungkin aja kan.
Dia tuh sakit hati sama mama terus dendam.
Terus dia nyelakain Mama kayak tadi.
Maksud kamu apaan sih, Non?
Yaudah, Di, terserah kamu.
Kalau emang kamu lebih percaya sama Candy, sana sama Candy aja. Ngapain di sini sama aku? Ran! Wah, si tampan itu hebat loh.
Kita berkomunikasi dengan berkedip mata, ada.
Di sini saja, dia tidak ada perkembangan sama sekali.
Walaupun dia sudah dibantu secara manual.
Tapi dia juga perlu dibantu dengan alat, Prita.
Gimana kalau kita beli alat-alatnya, Pa?
Alat itu adalah mahal sekali, Prita.
Papa berpikir pasien ini harus dipindahkan ke Jakarta.
Papa nanti akan telepon ke rumah sakit yang mempunyai alat yang lengkap.
Yaudah, kalau gitu Prita harus ikut ya, Pa.
Jadi kalau di Jakarta kita juga bakal ngebantuin dia terapi.
Lagi-lagi aku diusir sama Om Billy.
Rani juga gak mau nemuin aku.
Masa sih mereka percaya kalau aku yang ngejahatin Tante Inge?
Mana mungkin sih aku berbuat kayak gitu.
Kenapa mereka bisa percaya gitu aja?
Kalau hari ini aku nggak boleh nengok,
Besok aku langsung datang ke rumah Rani.
Biarin aja aku diusir lagi.
Aku nggak boleh nyerah.
Aku harus buktiin ke mereka kalau bukan aku yang ngejahatin Tante Inge.